Pendidikan adalah bekal untuk membangun generasi.
Tumbuhkan semangat untuk meraih prestasi.
Saatnya melangkah pasti untuk menggapai cita-cita.
Karena pendidikan kunci generasi prestasi.